Wakil Presiden Jusuf Kalla menegaskan dukungannya untuk Presiden Joko Widodo pada pemilihan Presiden 2019.
Menurut JK, sebagai wapres, dukungan ini dilakukan agar program-program kerja pemerintah Jokowi JK bisa dilanjutkan oleh pemerintahan yang baru.
Dapat melanjutkan program yang kita sudah bangun bersama.